Ya, kita beralih ke informasi lain, janji Anies Sandi memperkecil biaya transportasi umum dan mengendalikan harga pangan dinilai para buruh tidak akan memberi pengaruh berarti bagi kondisi ekonomi mereka.
Karena buruh menyebut ini bahwa solusi tersebut bukan hal baru karena telah diatur dalam peraturan Gubernur DKI Jakarta terdahulu.
Yang diinginkan buruh adalah dilakukan revisi besaran upah minimum provinsi dari 3,6 juta rupiah menjadi 3,9 juta rupiah.
Tepat pada Hari Pahlawan 10 November, ratusan buruh menggelar demonstrasi di depan Gedung Balai Kota DKI Jakarta.
Mereka menuntut Anies dan Sandi merevisi besaran UMP DKI.
Tuntutan itu berdasarkan 10 poin kontrak politik yang telah disepakati oleh buruh dan Anies Sandi pada masa kampanye beberapa waktu lalu.
Salah satu poin itu, Anies Sandi akan lebih pro buruh dalam melakukan proses pembahasan pengupahan.
Mengenai solusi akan menekan biaya transportasi umum.
Dan mengendalikan harga pangan, buruh menyatakan itu bukan kebijakan baru.
Pada masa pemerintahan gubernur sebelumnya, solusi tersebut sudah masuk dalam peraturan gubernur.
Bahwa untuk Transjakarta, untuk transportasi murah, sebenarnya sudah ada Pergub 160 tahun 2006.
Pada masa gubernur yang sebelumnya.
Bahwa Transjakarta itu bisa diperuntukkan untuk PPSU, untuk PKWT, untuk para pensiunan PNS, dan sebagainya.
Ada berapa poin itu saya lupa.
Tetapi memang ada Pergub 160 yang sudah mengatur sebelumnya.
Jadi sebenarnya tidak ada yang baru ya Pak?
Tidak ada yang baru.
Dan yang dikatakan itu hanya untuk bluffing, mengademkan rakyat.
Sementara Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan meminta para buruh yang berunjuk rasa di depan gedung Balai Kota bersabar menanti program Anies Sandi yang mampu mensejahterakan para buruh.
Menurut Anies, angka UMP yang sudah diputuskan oleh pemerintah Provinsi DKI Jakarta ini termasuk salah satu jalan keluar yang tepat.
Anies meyakinkan bahwa angka 3,6 juta rupiah merupakan angka yang baik dan solusi yang tepat untuk memenuhi permintaan pelaku usaha serta buruh.
Kita bertugas baru 2 minggu ketika siklus UMP itu masuk ke dalam schedule untuk pengambilan keputusan.
Tapi kita tidak hanya bertugas selama 2 minggu.
Kita ini bertugas di tempat ini.
Mulai 2019, maaf 2017 sampai 2000.
Jadi kita akan tunaikan semuanya.
Tetapi ada hal yang bisa kita kerjakan di minggu pertama, ada yang di bulan pertama, ada yang di bulan ketiga.
Tidak semuanya bisa diselesaikan di dalam minggu pertama dan kedua.
Karena itu beri kita waktu dan kita akan tunaikan semuanya dengan baik.